gunung bromo tenggara semeru ini untuk wisata memang kami memperdomaniin mendagri terbaru nomor empat puluh tujuh tahun dua ribu dua puluh satu
Yang sudah melakukan pemesanan untuk wisata bisa mengajukan penjadwalan ulang atau meminta pengembalian uang sesuai ketentuan. Penutupan Bromo Tengger Semeru ini untuk wisata memang kami mempedomani Inmendagri terbaru nomor 47 tahun 2021 yang di dalamnya menyampaikan bahwa 4 kabupaten di mana TNBTS berada berada dalam PPKM level 3.
Pembukaan wisata Gunung Bromo menunggu surat keputusan Kemendagri terbaru.
Masyarakat diimbau tetap mematuhi protokol kesehatan demi memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Irsya Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.